Car Free Night di jalur Puncak Bogor, Jawa Barat akan diberlakukan mulai Sabtu 31 Desember 2022 pukul 18 waktu Indonesia Barat hingga 1 Januari 2023 pukul 6.
Satlantas Polres Bogor menyatakan akan terjadi kepadatan lalu lintas kendaraan menjelang Car Free Night.
Karena itu, pihaknya mengimbau pengendara agar melalui jalur atau rute alternatif.
Bagi Anda yang ingin menghindari kepadatan kendaraan yang akan menuju kawasan puncak pada libur tahun baru, rute alternatif bisa menjadi pilihan.
Saya akan mengajak Anda dan menelusuri salah satu rute alternatif untuk mengetahui kondisi dan juga medan yang akan dilalui pada rute alternatif tersebut.
Saya memilih rute Jonggol. Untuk itu, dari titik awal di Jalan Tendean, Jakarta Selatan, saya harus melintasi Jalan Tol Jagorawi menuju Jalan Alternatif Cibubur.
Keluar di jalan alternatif Cibubur, kendaraan melaju ke arah Jonggol.
Di jalur ini pemandangan hamparan sawah yang hijau mulai memanjakan mata.
Namun, berbanding terbalik dengan pemandangan yang bisa dinikmati, kondisi jalan di sekitar kawasan Jonggol ke arah Cariu masih banyak yang berlubang.
Meski begitu, sejumlah pengendara yang hendak menuju kawasan puncak lebih memilih jalur alternatif ini.
Karena kalau lewat tol sekarang masih macet banget.
Kalau bawa anak kecil enakan alternatif lewat Cianjur.
Kan sekarang lagi tahun baru, takutnya macet juga.
Paling kalau lewat sini sih minusnya cuman jalan jelek aja sih sama banjir-banjir tanah lah, tanah merah.
Nah, kalau kita macet di Cianjur ini bisa ngeliat pemandangan gitu, Bang.
Makanya daripada macet lihat-lihat mobil, mending sini.
Jika ingin beristirahat di daerah Cikalong, pengendara bisa mengunjungi beberapa lokasi peristirahatan.
Untuk sekedar membeli makanan ataupun.

Setelah beristirahat, pengendara masih harus melewati medan dengan cukup banyak tanjakan.
Dan jalan yang menyempit serta berlubang sebelum akhirnya tiba di titik akhir.
Rute alternatif yang saya pilih sudah tiba ujungnya di Jalan Raya Cipanas Cianjur.
Dan untuk menuju ke titik ini, saya harus menempuh perjalanan dari Jakarta sekitar 4 jam dengan 2 kali berhenti.
Dan untuk menuju kawasan puncak, saya masih harus menempuh perjalanan sekitar 8 km lagi.
Bagi Anda yang memilih rute alternatif via Jonggol, Anda diharapkan bisa menyesuaikan waktu tempuh perjalanan Anda.
Jika memang ingin menuju kawasan puncak.
Iqbal Kiarso, Dwi Prastyo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.